Badan Pusat Statistik merilis hasil survei pengukuran tingkat kebahagiaan penduduk Indonesia tahun 2000.
BPS menyusun indeks kebahagiaan dengan tiga dimensi, yaitu kepuasan hidup ataupun life satisfaction.
Kemudian ada perasaan ataupun affect, dan kemudian ada makna hidup ataupun eudaimonia.
Survei ini juga membedah kebahagiaan penduduk Indonesia, saya, Anda, kita semua.
Berdasarkan status jomblo atau menikah, kemudian berdasarkan usia, dan juga berdasarkan provinsi.
Posisi Anda sebahagia apa menurut survei?
Penduduk Indonesia makin bahagia. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini, kita lihat bersama.
Bahwa ini baru saja dirilis hari ini oleh BPS dan kita langsung ingin melihat apa pentingnya sih kebahagiaan penduduk Indonesia bagi ekonomi.
Penting karena ternyata pembangunan tersebut tidak hanya terkait pembangunan ekonomi.
Tapi ada pembangunan.
Sosial. Dan ini menjadi indikator kebijakan-kebijakan pemerintah terhadap masing-masing daerah.
Masing-masing segmen masyarakat itu akan berbeda-beda.
Kita kembali ke indeks kebahagiaan Indonesia, ada yang menarik bahwa terakhir dilakukan survei pada tahun 2004.
Dan itu hanya mencakup satu dimensi saja, yaitu kita lihat ada beberapa hal, yaitu kepuasan hidup saja.
Jadi pada tahun 2014 hanya ada ini saja, tapi pada tahun 2017 ditambah indikatornya.
Yaitu ada yang namanya perasaan, affect, jadi senang, gembira, bahagia, cemas.
Itu diukur, kemudian ada makna hidup namanya ya. Jadi tujuan hidup kita tuh maunya apa gitu.
Kalau dibandingkan tahun 2014, ingat tahun 2014 akhir adalah waktu di mana Presiden Joko Widodo disumpah menjadi Presiden Republik Indonesia.
Kita lihat pada saat 2014 itu ada indeksnya di 68,28 dan skalanya 1 sampai 100.
artinya hampir lebih dari separuh ya enam puluh delapan dua puluh delapan
Bagaimana posisinya hingga tahun 2007?
Jadi ada kenaikan kalau indikator yang digunakan hanya sama seperti metode 2014 yang A ini yaitu 69.
Jadi tetap ada kenaikan ya, 1 poin lebih ya untuk indeks kebahagiaan.
Jadi artinya sederhananya berbahagialah kita karena nyata memang menurut survei masyarakat Indonesia di tahun
Ternyata kita makin bahagia.
Selanjutnya kalau kita masukkan pada metode 2017 dengan tiga dimensi baru tersebut.
Ternyata justru lebih tinggi lagi dari 68,28, ternyata kita ada di posisi indeksnya 70,69 dengan skala 1 banding 100.
Artinya sudah ada peningkatan yang signifikan.
Seperti apa hal tersebut kita ingin lihat sebahagia apa sih kita, ini dia pembagiannya.
Apa aja sih yang disurvei oleh BPS, kita lihat. Ini adalah indikator kebahagiaan.
Menariknya ternyata keharmonisan rumah tangga itu menjadi indikator tertinggi bahagianya masyarakat Indonesia.
Ini membuktikan bahwa Indonesia.
Itu masyarakatnya masih sangat dikelilingi oleh sentimental ya gitu.
Jadi keharmonisan rumah tangga itu menjadi salah satu indikator bahagia atau enggak gitu.
Jadi bukan misalnya kondisi pendapatan ekonomi, ya itu iya juga sih.
Dan bahkan kalau misalnya bagi karyawan, kalau tanggal 28 itu adalah indeks kebahagiaan tertinggi ya.
Karena kan gajian biasanya gitu.
Tapi ternyata keharmonisan rumah tangga itu berada pada posisi pertama.
Jadi kalau Anda sudah punya keluarga.
Dijaga agar tetap harmonis karena itu ternyata indikator Anda bahagia atau enggak.
Menurut survei loh ini ya, kajian ilmiah.
Lalu kita lihat bagaimana selanjutnya, ternyata yang paling rendah itu adalah pendidikan di 59.
Jadi ada kekhawatiran ternyata, ini tampaknya ini menjadi menarik ya bagi pemerintah.
Pemerintah sudah mengeluarkan paket-paket misalnya untuk Kartu Indonesia Pintar, ya itu menyasar hal ini.
Karena ternyata memang faktanya 59,9 indikatornya jauh sekali.
jadi hanya sekitar lima puluh sembilan indikator
Hanya sekitar separuh lebih saja yang merasa bahwa mereka itu tidak bahagia dengan pendidikannya.
Dan ini harus menjadi salah satu barometer kebijakan pemerintah ke depan.
Utamanya untuk pendidikan. Karena ternyata mereka nggak bahagia tuh dengan pendidikannya.
Mungkin pendidikan tinggi kita harus lebih oke atau lebih banyak scholarship gitu misalnya ya.
Kita lihat bersama dan kemudian bagaimana dengan, nah ini dia, tujuan hidup.
Tujuan hidup juga tinggi ya, selain keharmonisan keluarga, kemudian hubungan sosial yang baik.
Keadaan lingkungan yang baik.
Ternyata tujuan hidup itu juga menjadi salah satu barometer bahagia atau enggak.
Misalnya tujuan hidup saat ini Anda apa?
Ingin menikah misalnya, atau ingin punya calon istri yang bisa menjadi ibu bagi anak-anak kan gitu ya.
Dan itu bisa menjadi salah satu tujuan hidup yang saat ini dipegang dan membuat Anda bahagia untuk meraihnya.
Caranya ya deketinlah cewek-cewek yang cocok ya untuk bisa mendampingi hidup Anda sampai tua ya.
Dan selanjutnya kita lihat bersama.
Bagaimana indeks kepuasan menurut wilayah?
Jadi ada kota, ada desa.
Kita lihat bersama.
Apakah masyarakat kota bahagia?
Ya, tapi untuk dirinya sendiri.
Ini adalah kajian ilmiah menunjukkan bahwa ternyata masyarakat perkotaan lebih bahagia atas kepuasan hidup personal mereka.
Jadi misalnya mereka punya gaji gede, mereka tinggal di apartemen mahal, mereka punya rumah mewah.
Mereka punya gaya yang bisa dipamerkan di sosial media.
Itu membuat mereka bahagia ternyata.
Sementara untuk pedesaan mereka tidak terlalu bahagia dengan kehidupan personal mereka.
Tapi begitu bergeser ke kehidupan sosial ternyata berbalik, bro.
Kita lihat bagaimana masyarakat desa lebih bahagia dengan kehidupan sosial mereka.
Jadi kalau tetangga saling kenal, kalau ada misalnya ada musibah saling membantu atau saling mendukung.
Ternyata itu menjadi obat mujarab ya, sehingga masyarakat pedesaan merasa bahagia.
Sementara masyarakat perkotaan ternyata tidak begitu bahagia.
Dengan kehidupan sosial mereka, gimana mau bahagia ya kalau kita tinggal di perkotaan.
Apalagi yang nggak kenal satu sama lain sama tetangga.
Jadi awareness ataupun juga sensitivitas sosialnya juga sangat kurang bagi masyarakat perkotaan.
Itu yang membuat mereka tidak bahagia masyarakat perkotaan.
Tapi untuk dirinya mereka bahagia sih.
Lalu berdasarkan status, eng eng yang jomblo angkat tangannya.
Ya, jangan berkecil hati.
Percayalah, Anda yang paling bahagia di Indonesia saat ini.
Karena kita lihat.
Bagaimana survei membuktikan?
Cie, survei membuktikan, kita lihat.
Kepuasan hidup personal bagi para jomblo.
Ini bro yang belum menikah.
Ternyata paling tinggi 68,4 indeksnya.
Dan itu di atas masyarakat yang sudah menikah atau Anda-anda yang sudah menikah.
Gitu untuk kepuasan hidup personalnya gitu ya.
Dan ternyata ini sangat berpengaruh.
Jadi manfaatkanlah waktu lajang Anda, waktu jomblo Anda sebahagia mungkin gitu.
Jangan udah jomblo.
Nggak bahagia pula.
Itu kok kasihan banget gitu.
Jadi harus bahagia dong ya, jomblo tapi tetap bahagia gitu.
Kemudian saya bergeser ke kepuasan hidup sosial.
Kehidupan sosial ini ternyata berbalik.
Ini harus Anda agak tenang sedikit yang jomblo.
Karena kepuasan hidup sosial bagi masyarakat yang jomblo itu 74.
Dan Anda di bawah yang menikah. 76.
Kadang-kadang memang hidup itu adil ya diciptakan Tuhan gitu.
Karena kalau kehidupan sosial kalau Anda sendiri.
Kalau mau ke
Pesta pernikahan sendiri.
Keren-keren sendiri gitu kan.
Nggak bahagia kehidupan sosialnya.
Tapi coba Anda udah keren, muda gitu.
Bawa anak kecil lucu gitu sama istri kece gitu kan.
Naik kan itu harkat status sosial gitu.
Belum berakhir waktunya.
Karena kebahagiaan itu Anda yang ciptakan ya.
Kita lihat bersama untuk yang cerai hidup dan cerai mati terus mengalami drop untuk kehidupan personal.
Dan kemudian kehidupan sosial ya.
Selanjutnya saya bergeser ke ini.
Ini saya, Anda dari provinsi mana berasal atau keluarga Anda banyak di provinsi mana?
Ini kita ambil beberapa provinsi yang mengalami kebahagiaan tertinggi dan terendah gitu.
Saya mulai dari kok DKI Jakarta.
Tempat di mana saat ini saya mendapatkan mata pencarian.
Anda juga mungkin kita lihat DKI Jakarta di atas nasional.
Karena nasional tadi 70,69 ya, 70 lebih lah indeksnya.
DKI Jakarta di atas.
Rata-rata kebahagiaan nasional.
Tapi bila kita bergeser, siapa sih yang paling bahagia di Indonesia?
Ternyata masyarakat Maluku Utara.
Berada pada posisi pertama dengan indeks 75.
Dari segi ekonomi kalau kita lihat harusnya yang bahagia di sini ya.
Kalau kita tarik garis lurus harusnya Jakarta kan.
Kan pusat industri perekonomian pemerintahan.
Tapi ternyata Maluku Utara mereka mungkin punya lingkungan yang indah, pantai yang banyak.
Bisa membuat mereka dekat dengan alam.
Ternyata kebahagiaan itu tidak hanya.
Soal ekonomi.
Lalu pada posisi kedua adalah Maluku dengan nilainya 73.
Lantas siapa masyarakat yang paling gak bahagia di Indonesia?
Ini PR juga untuk pemerintah ya.
Agar masyarakatnya bahagia merata gitu paling nggak.
Papua berada pada posisi pertama sebagai masyarakat paling tidak bahagia di Indonesia.
Sementara yang menarik adalah Sumatera Utara ini.
Yang berasal dari Sumatera Utara, ternyata masyarakat Sumatera Utara.
Dia merupakan salah satu hub perdagangan antara Singapura dan Malaysia.
Ternyata mereka merupakan masyarakat yang paling tidak bahagia. Ya.
paling tidak bahagia di indonesia dengan skor enam puluh delapan empat puluh satu
68,41. Padahal pembangunan di sana oke gitu.
Tapi ternyata mereka tidak bahagia.
Mungkin kalau kita bedah ada lagi beberapa indikator yang menarik untuk kita lihat.
Dan ini penting untuk kebijakan pemerintah diterapkan di titik-titik mana.
Kepada siapa segmen yang akan disasar.
Dan memang tidak melulu soal ekonomi kebahagiaan tersebut.
Ada soal psikologis yang bisa diterapkan oleh pemerintah.
Dan jangan lupa bahwa hidup ini terlalu singkat untuk tidak bahagia.
Hari ini sudahkah Anda bahagia?